Jatuh bangun pun telah ia alami demi mempertahankan bisnis warung kopi miliknya.
Oh ya, tentu. Kita sudah melakukan hal yang sama, tidak hanya timah.